Wow, ini tren gaya hidup sehat ini memang tidak hanya membuat eksistensi di sosial media jadi meningkat.
Karena ini memang lagi banyak diikuti oleh para selebriti ya.
Tapi juga memang manfaatnya luar biasa.
Ibu Puspa Dewi 50 tahun tapi masih kayak 20 tahun, ya ampun.
Ya, kalau kita lihat memang hidup sehat kan tidak hanya olahraga ya.
Tapi juga dibutuhkan asupan-asupan atau makanan-makanan yang sehat juga.
Agar bisa semakin mendukung, mungkin nanti usianya bisa terlihat lebih muda lagi.
Kalau 50 tahun bisa terlihat seperti 20-an itu saya mau melakukannya sekarang juga. Oke.
Saya mau dikasih tahu Seperti umur 12.
Tahun berarti. Jangan dong. Maksudnya nanti kalau udah umur 50 tahun ya.
Oke, nah kita nanti akan belajar untuk membuat salah satu salad, bisa dikatakan sebagai makanan sehat ya. Betul.
Nah, kita langsung saja bertemu.
Panggilannya Adi atau Denis?
Bebas, mau Denis mau Hadi boleh.
Ini ada namanya di sini.
Ini brandnya Hadi Kitchen.
Nah, pagi ini kita akan mencoba untuk membuat salad.
Nah, sebenarnya tujuannya kenapa sih kadang-kadang makanan sehat itu selalu identik dengan salad gitu misalnya?
Sebenarnya nggak juga sih.
Kalau di sini kita salad ini adalah saya buat ini biar orang-orang kan biasa makan sayur susah ya.
Makan sayur sama makan buah tuh susah.
Jadi saya buat ini sayur, di mana dia makan sayur itu nggak serasa makan sayur, kayak makan burger.
Kalau ini kalorinya berapa banyak nih dalam satu porsi ini? Semuanya tuh under 400.

Bisa dikatakan ini bisa untuk menurunkan berat badan juga, untuk diet juga.
Nggak fokus di sana sih.
Cuma lebih ke makan sehat, di mana dia ada buah, ada sayur, semuanya lengkap.
Tapi ini kalau makanan dikatakan makanan sehat karena tidak dimasak atau ada komponen lain yang ada di dalamnya?
Karena ini kan saya lihat ada keju juga.
Katanya keju kurang baik untuk yang mau diet atau gimana.
Sebenarnya ini kayak pertama rendah kalori.
Dan kedua bahan-bahannya.
Contohnya, ini bukan seperti yang kita lihat di pasar-pasar.
Jadi ini contohnya kita tanam sendiri pakai air.
Hidroponik ya.
Jadi di sana itu kita tanam pakai air, tidak melalui tanah.
Jadi seperti itulah yang kita bilang sehat, lebih sehat.
Jadi nggak pakai pestisida.
Karena kalau di tanah kan dia butuh pestisida untuk mengusir serangga dan lain-lain.
Ini kita butuh air doang.
Nah, kita akan buat apa nih pagi ini?
Kita mau buat Caesar Supreme.
Buat kalian yang masih lapar pagi-pagi.
Ini kalorinya cukup untuk seharian atau? Oh, ini under the
Enggak lah, kalau keseharian bisa pernah.
Makan pagi ini masih good morning kan. Siapa tahu mau diet ya.
Siapa tahu mau.
Oke, bahan-bahannya ada apa aja nih, Denis?
Di sini kita ada pertama kita panggil ini mix green.
Habis itu di sini ada curry.
Habis itu kentang.
Di sini ada X.
Crouton itu roti yang kita keringin. Roti Sudah.
Chicken rebus biasa atau apa?
Ini sudah dimasak.
Bumbuin, kita Sudah.
Sebenarnya tapi kalau salad ini kita nggak fokus di masak-masaknya banget sih.
Jadi kita main di dressing seperti
Ini cuma buat nambah flavor aja kali ya.
Ada rasa-rasa enaknya gitu.
Ini oke banget sih.
Campuran tortilla sama veggiesnya ini luar biasa ya.
Biar yang nonton di rumah tuh penasaran.
Langsung ngiler dia.
Tapi ini ya kalau menurut aku pribadi.
Ini jujur ya, Mas Adi ya.
Kalau seleranya orang Indonesia tuh pasti akan lebih pengen yang
Pengen yang lebih spicy dong gitu.
Kalau ini ada diakalin nggak caranya gimana supaya lebih cocok?
Kita sebenarnya ada sih beberapa menu yang kita buat spicy.
Jadi kalau misalkan dia nggak mau, dia mau yang spicy ya dia pesen yang lain gitu.
Bisa pakai saus atau pakai pepper gitu.
Cuman kita nggak saranin karena ini udah takaran kita segini.
Soalnya kan kalau kita memang saya fokusnya di diet, sehat.
Jadi orang-orang banyak nanyain kalori.
Begitu dia nambahin sambal mereka kan aku nggak tahu.
Oh, itu nambah kalori juga sambal itu. Pasti semua.
Semua jenis makanan, cairan, minuman yang bukan air putih pun kalori.
Kan kadang-kadang orang tuh diet tapi makannya tuh salad.
Itu sebenarnya benar atau salah menurut Hadi?
Nggak bener, nggak salah.
Kalau menurut saya itu diet yang benar adalah kita butuh protein juga.
Kalau salad ini kan di sini kita masih ada protein.
Beberapa salad cuma sayur doang.
Nah, itu kurang bagus menurut saya karena setiap orang pasti butuh protein.
Butuh protein, butuh karbo.
Butuh fiber, butuh fat juga.
Jadi paket lengkap memang.
Mas Adi, gaya hidup sehat ini kan kayaknya memang semua udah banyak yang mengikuti gitu ya.
Terutama kalau di Indonesia mungkin memang diawalinya sama para selebriti gitu kan ya.
Itu kalau dari ininya sendiri, dari apa istilahnya ya, target konsumennya Mas Hadi sendiri itu apakah pekerja ataukah usia kayak 20-an atau usia berapapun bisa jadi
Jadi kan sebenarnya saya yang gede itu catering.
Jadi itu kalau bisa dibilang market di Indonesia itu sebenarnya belum begitu bagus kalau dibandingkan dengan negara luar.
Tapi kita bagusnya adalah kita mengikuti mereka.
Kita maju sangat-sangat cepat sekarang.
Nah, kalau dibilang target market saya siapa, hampir bisa dibilang semuanya.
Pertama, anak-anak yang masih SMP, yang mungkin bisa dibilang overweight, mamanya suruh catering saya, turunin berat badan.
Habis itu anak-anak kantoran yang benar-benar cuman mungkin duduk di kantor.
Di depan komputer.
Itu biasanya justru kayak saya paling besar tuh di anak kantoran.
Di Jakarta Selatan saya paling banyak.
Habis itu jangan lupa orang-orang yang lebih tua.
Jadi tapi goals mereka bukan nurunin berat badan biasanya.
Jadi benar-benar lebih ke gaya hidup sehat.
Makanya mama saya bisa kelihatan muda mungkin gara-gara itu kan. Oh. Wow.
Sebenarnya kalau sehari gitu boleh nggak sih kita makan beratnya itu kita ganti salad ini gitu?
Pokoknya kita tuh harus tahu berapa kalori yang kita butuh.
Gitu. Jadi kalau banyak teori di luar kita harus makan ini, makan ini, benar.
Cuma kalau kita harus hitung sendiri.
kalori saya yang butuh berapa karena setiap orang pasti beda beda
Tergantung kegiatannya ya.
Itu tergantung kegiatan, tergantung bentuk badan, tergantung tinggi, semuanya.
Tapi ini kadang yang bikin tricky atau bingung juga nih Alfian ya, kalau misalnya kita bilang, oke, misalnya hari ini kegiatan saya ada 2 siaran, ada sekian, kemudian akan ada kegiatan-kegiatan lain, gimana sih cara ngitung kalori yang pas gitu supaya nggak kelebihan?
Ngitung kalorinya tinggal chat admin Hadi Kitchen.
Kasih tahu. Oke. Bisa. Jadi kalau catering kita memang benar-benar hitung kalori untuk defisit.
Defisit itu artinya kalori yang masuk lebih sedikit dibanding yang keluar.
Jadi kita bakar lebih banyak.
Satu-satunya cara untuk turun berat badan.
Selain olahraga gitu ya.
Nah, kan kadang-kadang orang cenderung identik kalau makanan sehat itu rasanya itu plain, nggak enak dan sebagainya.
Nah, untuk mengatasi itu gimana, Hadi?
Betul banget.
Makan sehat biasa nggak enak, tapi itu zaman dulu.
Karena sekarang banyak yang
Ini enak banget sih.
Ini enak. Karena sekarang udah banyak orang-orang yang kreatif, semuanya bukan saya doang maksudnya, yang bisa develop menu di mana makanan sehat itu terasa enak. Bahkan bisa dibilang hampir sama kayak makanan-makanan lain.
Makanan, kalau tadi makanan sehat identik dengan rasanya plain.
Makanan sana juga identik dengan harga yang mahal.
Itu sih kalau mahal relatif.
Karena kalau sebenarnya mahal, bukan karena memang dia mau untung, tapi memang bahan-bahannya bisa dibilang lebih mahal.
Contohnya minyak kalau misalkan makanan biasa, minyak goreng biasa.
Kita pakai minyak jagung, itu lebih tinggi daripada olive oil.
Contohnya kayak gitu, atau enggak olive oil spray yang 0 kalori. Itu tuh bahan-bahan dari sedikit-sedikit itu lebih mahal.
lebih mahal ya
Yang jelas kita sekarang sudah mulai harus memulai hidup sehat.
Agar kita awet muda.
Dan bisa menjalankan aktivitas seperti biasa.
Hashtagnya Alfian banget.
Ya udah kalau begitu terima kasih banyak ya.
Mas Adi.
sudah berbagi makanan makanan sehari ini
Semoga suka ya, ntar datang ke restoran, boleh cobain cateringnya juga.